Itu mah gadget-gadget juga, teknologi-teknologi juga, tapi zaman dulu. Pada galak-galak banget.
Ya, nyemilin knalpot racing jangan yang waktu kecilnya ya. Udah, saya pamit dulu. Saya mau kerja nih.
Ketemu warga, pulangnya mau casting biasa di RCTI. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Belum selesai. Ah, gimana sih Pak Rete nih? Lah lah lah lah lah. Ih, kok dia malah
Berdua sih, Ibu Endang gimana sih? Ibu Messi kok jadi nyalah-nyalahin saya sih? Kenapa?
dari tadi bukannya ngebelain emang lagi maja

Artinya nggak main di rumah tante dong, sama aja. Lagian tante di luar tuh panas. Nanti aku gosong.
Hehehehe. Kalian kecil-kecil kalau udah pada ngomong pinter banget ya. Hah? Bisa aja ngelesnya.
Ini kan ngeles, Tante. Tapi ini kenyataan. Kata mami aku, kecantikan itu dimulai dari kecil.
Kita udah gede nggak nyesel.
Iya, kecil-kecil, dari mulai dari yang kecil, kecil-kecil kalian ngeselin. Si Bu Messi ngajarin anaknya.
Ya nih, Mami. Serba salah mulu.
Kok dibalikin mulu sih?
Kalau kita main di luar dicariin. Kalau kita main di rumah disita.
Ini tante. Jangan pelin-pelan dong.
Eh, tante tuh bukannya plin-plan.
Bukan yang gak suka juga ngelihat kalian main di rumah.
Di rumah bareng bareng.
Tapi sibuknya sendiri-sendiri.
Kalau mau sibuk sendiri-sendiri, ngapain main bareng?
Jadi tante ngusir.
Cuman nyuruh pergi, Mochi.
Bayangin aja sendiri.
Kalian ngumpul bareng tapi diem dieman.
Kayak orang musuhan.
Aneh banget sih.
Ceci.
Eh, yang gak oke teh tante ya Zara.
Kalau kalian masih kayak gini juga.
Tante harus bertindak tegas.
Eh, siniin gadgetnya.
Sebelum Mami jadi murka.
Kasih ke Mami cepetan.
Ini kan punya Mochi, Tante.
Iya, jangan ini punya Zara.
Sekarang juga kalian main di luar.
Ayo main di luar.
Main ular. Hus.
Biar kena matahari.
Biar ngerasain gimana rasanya bau matahari.
Gak ada gadget.
Mati gaya deh.
Udah nggak zaman.
Ah, lebih
Nah, itu baru.
Bu Messi sama Bu Endang di sini. Ini.
Gak ada masalah.
Gak perlu pakai dibalik-balikin kayak begini ya gak sih?
Ibu Messi itu kan banyak duit ya.
Gadget-gadget ini hanya butiran debu bagi Bu Messi.
Zara tuh kan harus happening di sini.
Jadi memang bagi-bagi gadget.
Bukan, Bu Messi.
Saya teh nggak mau ngemanjain anak-anak.
Saya pakai gadget.
Jadi biar mereka juga bisa main keluar rumah.
Apa kurang
Apaan sih, Bu Ranti?
Ini ibu-ibu apaan sih?
Jadi orang tua itu jangan terlalu kaku.
Lemesin dikit, say.
Nggak apa-apalah.
Main gadget di rumah lebih anteng.
Daripada di luar.
Banyak orang jahat.
Ibu Ranti salah. Eh.
Main di luar rumah juga jangan dibiarin gitu aja.
Ya perlu pengawasan.
Sama kayak main gadget.
Kalau anak dibiarin main gadget bebas gitu aja.
Mau anaknya mengakses aplikasi-aplikasi orang dewasa.
Anaknya jadi gede sebelum waktunya.
Terus ngerti hal yang enggak enggak.
Ibu Ranti bener.
Pak RT salah.
Tapi kan bukan apa-apa ini teh.
Main gadget juga harus diawasi sama orang tuanya.
Iya, Pak Rete.
Makanya semua itu harus sesuai dengan porsinya anak-anak.
Kalau anak-anak kebanyakan main gadget, nanti mereka jadi antisosial.
Begitu keluar rumah jadi ketakutan.
Jiga parete.
Betul kata Ibu Ranti.
Nah, jadi ke aing eta teh mamawa.
Saya besarnya itu nggak di Indonesia.
Di luar negeri.
Di mana?
Di mana, Pak Rete?
Luar kota.
Kecilnya juga saya mau nggak main gadget waktu kecil.
Pasti ini mainannya tradisional ya.
Sama aja tuh Pak Rete.
Itu mah gadget-gadget juga, teknologi-teknologi juga, tapi zaman dulu.
Pada galak-galak banget ya.
Nyemilin knalpot racing jangan yang waktu kecilnya ya.
Saya mau kerja nih ketemu warga.
Pulangnya mau casting biasa di RCTI.
Waalaikumsalam. Ngobrolnya belum selesai.
makasih pak rete nih
Berdua sih?

Ibu Messi kok jadi nyalah-nyalahin saya sih? Kenapa?
Lagi nih Bu Endang juga dari tadi bukannya ngebelain nih malah diem aja.
Kalau anak saya nggak boleh main gadget kurang mahal apa?
Bu Messi sama Bu Endang kenapa jadi ribut sendiri?
Ih, kan nerusin Ibu Ranti sama Pak RT udah pergi.
Nggak ada yang nerusin berantem.
Jadi kita berdua aja yang berantem ya nggak, Bu Endang?
Hei, berantem aja jangan diterusin.
Atuh Bu Messi berantem.
Itu harusnya di stop.
Ya udah, mendingan sekarang kita bertiga pulang aja.
Ada yang jalan.
Maija pakai baju rombeng.
Nah gitu dong, mainnya tuh di luar rumah.
Jangan mainin gadget aja.
Oh iya, anak-anak, kalian boleh main di luar rumah.
Tapi nanti sebelum maghrib harus sudah pulang ya.
Mak Ija pakai baju rombeng.
Tuh kan, lumayan.
Kalau pada mainnya di luar rumah.
Jadi kan irit tuh.
Gak mesti beliin pulsa internet.
Iya, Ali. Gimana kalau kita main di kebun aja?
Nah, bener tuh.
Bos.
Wow.
Eh.
Udah maghrib nih, kita pulang yuk.
Gesek-gesek main juga.
Jangan-jangan gara-gara Ali.
Ali yang ngejaga.
Udah Lali, gak apa-apa.
Kan kadang-kadang kita main sampai malam.
Lagian kan kita banyak sekampung.
Masa semuanya gitu banyak.
Iya, apa bahayanya di sini?
Nggak jauh dari rumah.
Yaudah yuk, lanjut aja.
Nanti Mami bisa marah lagi kalau kita pulangnya kemalaman.
Gitu kita udahan.
Iya, di sini aja kayaknya aman nih.
Kali nggak bakal cari kita karena susah.
Banyak kan di sini bagus.
Kali Ali pasti pusing nyarinya.
Tapi kok sepi banget ya, aneh banget.
Ngomong-ngomong, kali udah temenin Mochi sama Adam ya?
Ah, kok aku meradak merinding ya?
Zara, jangan berani dong, aku takut.
Perasaan sekarang merinding banget.
Jangan ditakutin dong.
Tapi kayaknya ada sesuatu nih.
Kayaknya.
Udah pasti kali.
Kali udah nang kita aja. Aku tahu kok itu pasti kamu.
Tempat sembunyinya yang gampang-gampang.
Jadinya ketahuan kan?
Lah, salah sendiri kamu mau ngikut nyempit-nyempitan di tempat ini.
Kalau kamu gak ikut di sini juga aku gak bakal ketahuan.
Kamu sih badannya gede.
Kan sama-sama gendut.